Mama ngerasa ada yang kamu sembunyiin dari Mama.
Perasaan mama bener-bener kuat.
Aku gak mau cerita ke mama soal kejadian aku sama Ricky.
Anaknya mau diambil sampel, Pak.
Baik, saya periksa dulu datanya ya, Pak.
Kenapa saya mukanya gitu?
Gak apa-apa, kan papa temenin di sini.
Reina, buka mulutnya.
Coba A dulu, buka, buka ini.
Ikutin papa, lihat papa, lihat papa.
Aku takut.
Cuman diusap gitu.
Jadi Rena gak usah takut.
Cuma diusap-usap.
kapan hasilnya bisa saya terima
Setelah 3 sampai 4 hari ini, Pak.
Kami akan menghubungi Bapak.
Kalau hasilnya sudah keluar.
Oke, terima kasih banyak ya.
Langsung cabut aja.
Perlu isi data lagi nggak, Pak?
Udah gue urus semuanya.
Kan lo tau sendiri kan gue tau semua data lo.
jangan lupa gua pernah dendam sama lo
Untuk pertahankan kamu agar tetap di sisi aku.
Aku justru melakukannya dengan mengkhianati kamu.
Aku udah menodai pernikahan kita.
Aku kasih sup ya.
Kan cuma buat.
Suapin makan aja.
Aku coba bahagia aja, sayang.
aku udah bahagia
Perhatian sama aku.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ma.
Kenapa gak ngabarin mama, sayang?
Kamu kenapa sih, Nak?
Mama cemas sekali sama kamu.
Harusnya aku ngabarin.
Untuk gak ngasih tau mama dan papa.
Ada sesuatu yang terjadi sama gue.
Mama pasti mau tanya macem-macem ke gue.
Apa yang harus gue bilang ke mama?
Sebentar lagi kita kan mau buka.
Kamu gak mau cariin kita makanan buat buka puasa?
Ya sudah jam 5.
Aku cari dulu deh, takut keburu rame ntar.
Ya udah aku temenin papa ya.
Di sini mama ya.
Sebentar ya, Nak ya.
Kenapa kamu gak ngabarin mama?
Dari kemarin perasaan mama udah gak enak, sayang.
Apa ada sesuatu yang kamu sembunyiin dari Mama?
Maksud mama apa sih, Ma?
Aku gak ada nyembunyiin apa-apa.
Ada yang kamu mau tutupin sama Mama.
Tolong kasih tahu Mama, Elsa.
Gak ada yang aku tutupin.
Karena aku udah bilang sama mama.
Mama ngarepin jawaban apa sih?
Bukan begitu, sayang.
Mama ngerasa ada yang kamu sembunyiin dari Mama.
Perasaan mama bener-bener kuat.
Aku gak mau cerita ke mama soal kejadian aku sama Ricky.
Itu aib buat aku.
Pa.
Aku baik-baik aja.
Apa Ricky masih ganggu kamu?
Aku kan udah ganti nomor, Ma.
Udah gak bisa hubungin aku lagi.
Dan dia melakukan apa yang kamu mau?
Masa Ricky gak mencari kamu?
Aku udah kasih dia uang.
Kamu bisa aja gak cerita sama mama, Sa.
Mama yakin kamu menutupi sesuatu dari mama.